Ya, kami mohon maaf akan langsung ke gedung KPK karena Gubernur KPK Lukas Enembe dikabarkan telah selesai menjalani pemeriksaan pada malam hari ini.
Kita akan lihat ini dia Gubernur Papua Lukas Enembe yang baru saja menjalani pemeriksaan di gedung KPK Jakarta dan Lukas Enembe resmi ditahan oleh KPK. Bang, duduk, Bang. Awas repot, repot. Geser, geser, geser. Geser, geser, geser. Untuk masyarakat di Papua. Ya. Mundur, Bang, mundur, Bang. Saya mundur. Ada yang mau disampaikan untuk masyarakat Papua, Bapak? Ya, kita akan dengarkan apakah Lukas Enembe memberikan keterangan. Ya, Gubernur Papua Lukas Enembe tiba di Gedung Merah Putih sekitar pukul 17.15 waktu Indonesia Barat. Lukas yang masuk ke KPK menggunakan kursi roda tidak memberikan pernyataan apa pun. Meski demikian, Lukas sempat mengangkat tangannya menyapa jurnalis yang menunggu di KPK. Dan ini adalah merupakan
kita akan dengarkan apakah lukas nmb memberikan keterangan